Pertumbuhan tahunan kredit perbankan sepanjang tahun 2017 mencapai 8,1%.
Angka ini meningkat dibandingkan pertumbuhan kredit tahun sebelumnya di angka 7,8%.
Ketua Dewan Komisioner Otoritas Jasa Keuangan OJK Wimboh Santoso memperkirakan.
Pertumbuhan kredit 2017 masih berpeluang menyentuh angka dua digit atau 10%.
Wimboh mengungkapkan kredit konsumsi dan kredit modal kerja menjadi penopang pertumbuhan kredit pada akhir tahun.
Di samping itu, Bank Indonesia dan OJK sama-sama memproyeksikan pertumbuhan kredit perbankan pulih pada tahun ini di kisaran 10 hingga 12%.
Karena kondisi ekonomi domestik yang membaik dan konsolidasi perbankan yang akan selesai.